Saudara, kita ke informasi yang pertama di berita utama hari ini.
Sebuah rumah tiga lantai komplek perumahan di Kota Medan meledak akibat tabung gas bocor.
Saudara, inilah rekaman detik-detik saat sebuah rumah tiga lantai di Jalan Pendidikan Kecamatan Medan Timur, Kota Medan meledak.
Warga pun panik keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Setidaknya dua orang penghuni rumah mengalami luka bakar dan langsung dievakuasi ke rumah sakit.
Sementara kondisi rumah mengalami kerusakan parah.
Tak hanya itu, besarnya getaran ledakan juga mengakibatkan 4 rumah dan sejumlah kendaraan warga yang ada di dekat ikut rusak.
Tim Inafis Polrestabes Medan langsung memasang garis polisi dan melakukan olah TKP.
Dugaan sementara, ledakan terjadi akibat tabung gas bocor.